Kita ke informasi berikutnya, Polres Jakarta Selatan menangkap dua tersangka kasus vandalisme atau coret-coret di Underpass Mampang, Kuningan 2 Juni lalu.
Kedua tersangka yang di bawah umur ini tidak ditahan lantaran ancaman hukumannya di bawah 5 tahun.
Didampingi kedua orang tuanya, tersangka kasus vandalisme underpass Mampang Kuningan hadir di Mapolres Jakarta Selatan.
Tahun dan I, 14 tahun, hanya bisa tertunduk.
Kapolres Jakarta Selatan Kombes Indra Jafar menyatakan, kedua tersangka ini ditangkap setelah menelusuri video amatir warga yang merekam aksi keduanya sedang mencoret tembok underpass Mampang.
Polisi menelusuri setelah mengetahui nomor polisi kendaraan sepeda motor yang digunakan kedua tersangka hingga akhirnya dilakukan penangkapan 7 Juni silam.
Keduanya dijerat pasal 486 KUHP tentang perbuatan merusak fasilitas umum.
Namun, lantaran ancaman hukumannya di bawah 5 tahun,
Kedua tersangka tidak ditahan. Dan pelakunya memang mengakui bahwa dia yang saat itu coret-coret di underpass itu. Ini suatu hal tindakan yang tidak.
Sebelumnya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan pihaknya telah memberikan hukuman yang mendidik.
Yakni dengan memerintahkan pelaku untuk menyebarkan pesan anti vandalisme dan anarkisme kepada seluruh masyarakat.
Dan pihak Adikarya bekerjasama dengan pihak kepolisian memberikan hukuman yang lebih mendidik kepada anak tersebut.
Dia diharuskan untuk memberikan pesan kepada masyarakat dan anak-anak muda untuk tidak melakukan tindakan-tindakan vandalisme dan anarkis.
Kedua tersangka pun menyatakan permintaan.
Maafnya secara terbuka. Mereka mengaku menyesal dan berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya.
Kami peserta sahur aksi coret-coret di Underpass Mampang, Jakarta Selatan dengan ini mengakui dan menyesali perbuatan kami tersebut.
Untuk itu kami memohon maaf sebesar-besarnya kepada seluruh warga masyarakat Jakarta Selatan.
Dan kami berjanji tidak akan mengulangi perbuatan yang melanggar hukum lagi.
Kedua tersangka mengakui melakukan perbuatan.
Vandalisme itu secara spontan saat rombongannya menggelar sahur on the road pada 2 Juni lalu.